Menteri Ketenagakerjaan Hanif Dhakiri meresmikan Posko THR 2016.
Peresmian ini untuk mengantisipasi adanya keluhan pembayaran THR.
Pos Komando Tunjangan Hari Raya tahun 2018 berlokasi di pelayanan terpadu satu pintu di lingkungan Kementerian Tenaga Kerja.
Posko ini didirikan untuk mengantisipasi persoalan yang mungkin terjadi dalam proses pemberian THR dari perusahaan ke karyawan.
Hanif Dhakiri menyebut posko itu nantinya akan menerima aduan yang berkaitan dengan keterlambatan pemberian THR.
Posko juga akan memverifikasi berkas aduan dan menindaklanjuti dengan prosedur yang ada.
Posko mulai beroperasi hari Senin hingga 22 Juni mendatang.
Kalau urusan di kita kan urusan THR itu kan pemberi kerja kepada pekerja.
Udah itu aja. Ibaratnya ada aduan, verifikasi, tindak lanjut, kira-kira gitu.
Justru kalau yang saya atur kan malah swasta.